Thousand people, at least 68,000 people died last week from COVID-19. That
We know about. They don't have the opportunity to move on.
Nor do the 5.7 million people who have died so far.
WHO mencatat hingga 13 Februari setidaknya ada lebih 5.783.000 angka kematian dari seluruh dunia.
Angka kematian di bulan Februari kembali menjadi sorotan di beberapa belahan dunia, termasuk Indonesia.
Data Satgas COVID-19 Indonesia merangkum.
Angka kematian akibat COVID-19 melonjak tajam sejak awal pekan lalu.
Dari 57 orang pada Minggu 6 Februari menjadi 111 pada 13 Februari 2022.
Alhasil, total angka kematian di Indonesia tercatat lebih dari 100.
Di samping angka kematian yang kembali.
Meningkat sepekan terakhir.
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito mengatakan,
Kasus aktif juga menjadi perhatian.
Kenaikan kasus mingguan nasional masih disumbang tertinggi oleh provinsi di Pulau Jawa dan Bali.
Adapun laju penularan tercepat tercatat berada di daerah Jakarta.
Disusul Jakarta Selatan, Depok, dan Jakarta Barat.
Dan salah satu klaster yang harus diperhatikan adalah klaster perkantoran.
Baik kantor pemerintahan maupun.
Jika di minggu depan masih menjadi penyumbang kasus dalam wilayah aglomerasi,
Maka pimpinan kantor telah gagal dalam kontribusinya untuk menurunkan dan mencegah kasus di wilayah tersebut.
Masyarakat yang rutin melakukan perjalanan, termasuk karena tuntutan pekerjaan dan tertular,
Dapat berpotensi menularkan pada orang dalam satu rumahnya.
Dan berpotensi pula memunculkan klaster keluarga.
Untuk itu, mari kita bersama kendalikan kasus mulai dari unit yang paling kecil seperti kantor dan keluarga.
Wiku menambahkan, pengendalian penularan dari unit paling kecil yang mulai longgar.
Seperti keluarga dan kantor harus kembali ditingkatkan.
Karena akan berdampak signifikan pada penekanan penyebaran COVID-19.
Vina Nabilah, CNN Indonesia.